Gak usah dilemes-lemesin mukanya.
Ini Pak, ini benar matrasnya?
Ini yang bisa saya buat latihan dulu.
Saya ada di bawah ya.
Kamu siap-siap sekarang.
Ganti baju, pakai baju olahraga.
Pakai sepatu cat ya.
Kita mau olahraga apa?
Bela diri, Pak Bos.
Andin cantik banget pakai baju olahraga ya.
Apaan sih lo, Al?
30.
Menit dari sekarang.
Aku ikut kan, Pa?
Gak usah, Nak.
Nanti kamu kecapean.
Aja di sini ya.
rain bermula ini

Ah, Randy masih di kamar mandi.
Cari nomornya Kimberly.
Kok nggak ada?
Eh, tapi kan ada nama kesayangannya toh.
Ah, ini dia nomornya.
Hah? Udah, ndak ada apa-apa.
Kamu udah selesai?
Iya, udah beres.
Duh, hampir telat nih.
Saya kan disuruh ke rumah Pak Al pagi ini.
Aduh, kamu tuh ya apa-apa selalu buru-buru.
Mau ke mana lagi nih?
Aku mau ke rumah Pak Al.
Aku jalan dulu.
aku jalan dulu
Berhasil aku dapat nomornya Kimberly.
Kok pinter.
Kok gak sarapan?
Oh, lagi olahraga, Bu.
Katanya Pak Bos mau ngejarin Andin bela diri, Bu.
Terus ini Rena juga mau ikutan olahraga?
Enggak, tadi Rena ikut-ikut jogging-jogging aja.
Jadi saya suapin makan dulu.
Ya, makan yang banyak ya.
Habis olahraga, lapar ya.
Oma juga.
Sebut tadi. Oh, iya.
Udah selesai.
Tapi udah selesai kan, Mas?
Siapa bilang selesai?
Masih permulaan ini.
Masih ada lagi?
Selamat pagi, Pak.
Ini baju pesanan Bapak, Pak.
Kalau gitu saya langsung.
saya ada tugas lagi buat kamu
tugas apa ya pak
kalian bisa kes kansas
Mas.
Oke.
Gak usah dilemes-lemesin mukanya.
Ini Pak, ini benar matrasnya?
Sekarang saya akan mengajarkan kamu cara membela diri dan membanting lawan.
Saya maju, pegang pundak saya. Pegang.
Kalau ada yang.
Kalau ada laki-laki yang megang kamu begini.
Lagi ya?
Sini, gantian sini.
Kamu sini gantian, cobain.
Sini, hadap sini.
Mas.
Dalam waktu 3 hari kamu udah bisa.
Kalau nggak bisa.
Lupain keinginan kamu jadi dosen.
Sekarang saya yang akan pegang bahu kamu.